Sejak Senin 14 September 2020.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah resmi
Untuk menerapkan kembali pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Meski menjadi kontroversi dari berbagai pihak,
Karena adanya pertimbangan antara kesehatan dan ekonomi.
Ikatan Dokter Indonesia justru menyambut positif dari pemberlakuan kembali PSBB.
Idi menilai kondisi pandemi sudah sulit untuk dikendalikan.
Kebijakan PSBB tak hanya akan mengurangi penyebaran virus.
Kasus kematian dan juga kasus infeksi yang telah mencapai angka 51 hingga 71%.
Tapi juga meringankan pekerjaan dari para tenaga kesehatan.
Pokoknya kami dari kesehatan sangat baik untuk PSBB. Bahkan kami
Mengusulkan untuk lebih diperketat lagi tadi, gitu loh. Karena itu akan menurunkan angka pasien yang datang ke rumah sakit, akan.
Menurunkan angka infeksi. Jadi seperti itu.
Jadi kami berharap angka yang tadi, angka kematian yang indikator atau angka kesakitan, kemudian angka infeksi, kalau itu turun, otomatis pasien yang masuk rumah sakit juga akan turun.
Wakil Ketua Umum PBID Higa menyatakan jika perlu,
Pemprov DKI Jakarta bisa melakukan masa PSBB dalam waktu 3 minggu.
Untuk hasil yang optimal meski akan mengorbankan sektor ekonomi.
Epidemiolog Universitas Indonesia Triunis Miko Wahyono menilai,
Efektivitas dari PSBB kali ini akan berkurang dibanding PSBB.
Yang pada April lalu pernah dilakukan.
Pasalnya, pembatasan sosial yang diterapkan pada periode ini.
Masih melonggarkan sejumlah hal.
Seperti masih diperbolehkannya aktivitas masyarakat.
Seperti tidak diberlakukannya surat izin keluar masuk wilayah DKI Jakarta atau SIKM.
Diperbolehkannya rumah makan atau restoran.
Yang beroperasi meski harus dengan sistem take away.
Serta sektor perkantoran tertentu.
Triunis juga meminta kepada pemerintah untuk tetap menyiapkan fasilitas kesehatan tambahan. Tokonya juga pancing.
Sebagai langkah antisipasi jika PSBB yang dilakukan belum efektif. Dibuka gitu sekarang, tapi PSBB sementara ditutup.
Jadi efektivitasnya akan lebih kecil dibanding dengan PSBB pertama.
Sekarang mungkin efektivitasnya akan lebih kecil.
Oleh karena itu harus disiapkan fasilitas kesehatan cadangan.
Mau itu instalasi pemerintah atau gedung pemerintah.
Maupun itu rumah sakit lain yang dilibatkan dalam COVID ini.
Kemudian tenaga cadangan.
Baik PBID maupun epidemiolog.
Universitas Indonesia sama-sama berharap kebijakan PSBB yang kini tengah dilakukan bisa lebih diperketat.
Hingga bisa menekan angka penularan dan kematian akibat COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.